Trio Fauki Firdaus, pemuda 22 tahun asal Buaran, Jakarta Timur,
Meninggal dunia pada 6 Mei 2000.
Atau sehari setelah menerima suntikan dosis pertama vaksin AstraZeneca di Istora Senayan.
Usai vaksin, ia mengeluhkan sakit kepala berat dan demam.
Yang berlangsung hingga keesokan harinya.
Menurut sang kakak, pada 6 Mei pagi,
Trio mengalami kejang hingga pingsan.
2 jam berselang, dokter menyatakan Trio meninggal dunia.
Autopsi untuk mengetahui penyebab kematian baru dilakukan.
Tim forensik Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo lebih dari 2 pekan.
Sejak Trio dimakamkan, yakni pada 24 Mei 2020.
Menurut pengakuan kakak kandung Trio,
Senin siang keluarga dijanjikan hasil autopsi akan keluar 2 pekan setelahnya. Ya, benar. Tadi sebelum wawancara dengan Mas Diki ini, saya wawancara dengan Mas Indra.
Namun hasil autopsi baru dibacakan 27 Juli lalu.
Ironisnya, tidak ditemukan adanya kelainan pada jantung, paru-paru, maupun organ lainnya.
Dari hasil otopsi juga tidak ditemukan indikasi pembekuan darah.
Yang menjadi salah satu reaksi vaksin AstraZeneca.
Seperti dilaporkan European Medicines Agency atau Badan Pengawas Obat Eropa Mei lalu.
Itu bertanya-tanya.
Dulu dibilang otopsi adalah langkah akhir untuk mengetahui kejelasan dari penyebab kematian almarhum Trio.
Namun saat sudah selesai otopsi ternyata jadi seakan-akan mereka hanya bilang ini indeterminate gitu loh, tidak bisa dipastikan.
Kan kita aneh gitu loh. Loh, lantas berarti fungsinya autopsi kemarin itu apa sebenarnya?
Lantas, apakah kematian Trio ada kaitannya dengan vaksin AstraZeneca batch CTMAV 547 yang ia terima?
Dari jantung, ya, jadi kelainan-kelainan yang menyebabkan kematian secara langsung mereka tidak dapat menemukan.
Dengan demikian kami mengambil rekomendasi, mengeluarkan rekomendasi sesuai dengan
hasil tambahan tadi bahwa tidak cukup bukti untuk mengkaitkan kejadian ikutan pasca imunisasi yang terjadi dengan imunisasi yang diberikan.
Sampai saat otopsi selesai dilakukan.
Meski demikian, Hindra tidak menampik bahwa ada 10.000 laporan kejadian ikutan pasca imunisasi sepanjang vaksinasi COVID-19 berlangsung.
Mayoritas laporan yang diterima Komnas KIPI adalah gejala demam, pusing, dan pegal pasca penyuntikan vaksin.
Indra mengimbau masyarakat tidak perlu takut untuk mengikuti vaksinasi.
Lantaran persentase laporan KIPI sangat kecil dibanding manfaatnya.
Hingga 2 Agustus tercatat 208.315 orang telah divaksin dosis pertama.
Sudah menerima dua suntikan vaksin COVID-19 dari sejumlah produsen vaksin berbeda.
Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta.